Ya, pasar terus mencermati tiap inci pergerakan tax amnesty.
Tidak terkecuali para manajer investasi yang ditunjuk sebagai penampung dana repatriasi tax amnesty.
Lantas seperti apa kesiapan manajer investasi dalam mengelola membanjirnya dana repatriasi tax amnesty?
Berebut dana tax amnesty. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Direktur Panin Asset Management Rudianto. Mas Rudi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business. Sebelumnya kita memiliki data di Plasma terkait instrumen-instrumen mana saja.
Kemudian ada reksadana dan efek beragun aset.
Sebelum saya ke instrumen, saya ingin tanya terlebih dahulu.
Dari Panin Asset Management. Sudah 1, 2, 3 hari ketiga ini untuk tax amnesty.
Sudah berapa banyak yang berminat?
Jadi kemarin malam baru saja kami melakukan edukasi kepada nasabah kami di Bandung.
Nah, dari telepon-telepon juga sudah ada.
Sejauh catatan saya sudah belasan orang yang menyatakan minat.
Menyatakan minat, tapi belum datang.
Kemudian mengeksekusi hal tersebut belum ya?
Karena peraturan Menteri Keuangan pelaksana baru keluar kemarin sore.
Jadi teknis pelaksanaan kan kita perlu baca peraturan menteri dulu.
Oke, jadi nanti dipelajari terlebih dahulu, baru belasan itu akan kemudian dikontak kembali.
Untuk menindaklanjuti keinginan mereka.
Baik, saya akan lebih ke instrumen.
Ini ada banyak instrumen sekali.
Saya khusus ke manajer investasi.
Apa yang akan ditawarkan bagi ataupun akan disalurkan ke mana dana repatriasi tersebut?
Nah, kalau manajer investasi yang menjadi gateway, jadi kalau bahasa itunya gateway.
Maka kami bisa tempatkan bisa ke reksadana, bisa ke efek beragun aset.
Kalau misalkan kami.
Ini ada lagi nih, ada dana investasi real estate ataupun DIRE ini yang membuat saham investasi saham properti melesat.
Kemudian ada deposito juga.
Ya, tabungan, kemudian giro dan asuransi.
Tadi kalau untuk MI dari Panin sendiri?
Jadi kalau misalnya produk yang sudah ada itu bisa ke reksadana, ke KIK EBA tadi efek beragun aset, kemudian dire.
Nah, kemudian kalau misalnya kami membentuk
Atau kontrak pengelolaan dana, kami juga bisa investasi sampai ke deposito, ke saham.
Jadi pilihan kami sebetulnya cukup banyak. Apakah
Apa namanya, mau ke reksadana atau melalui kontrak pengelolaan dana yang bisa masuk ke giro, tabungan, kemudian ke instrumen-instrumen lain seperti itu.
Oke, tapi dari beberapa informasi yang mungkin dari nasabah ataupun juga klien Anda begitu, mereka lebih berminat ke mana disalurkan?
Kalau sejauh ini karena yang menghubungi kami adalah nasabah existing, jadi mereka sudah mengenal reksadana.
Jadi memang mereka inginnya memindahkan ke reksadana karena reksadana itu di antara semua instrumen yang ada itu adalah bukan objek pajak.
Jadi pada saat kita melakukan deklarasi dan repatriasi, kita bayar tebusan. Apakah tanggung jawab kita selesai?
Yang sekarang iya, tapi ke depannya kan kalau harta tersebut menghasilkan penghasilan, saya mesti bayar pajak penghasilan.
PPh. Reksadana itu bukan objek pajak. Jadi ibaratnya misalnya saya repatriasi dari Singapura 10 miliar, saya taruh di reksadana.
Kemudian setelah 3 tahun tumbuh jadi
Miliar. Atas 2 miliar tersebut itu sudah bukan objek pajak seperti itu.
Oke, jadi di antara instrumen yang tadi hanya reksadana sendiri.
Yang bukan objek pajak.
Objek pajak. Jadi menurut Anda akan banyak ke sana nanti disalurkan?
Kami berharap bisa banyak masuk ke instrumen reksadana.
Dari instrumen reksadana tersebut ada banyak macam.
Ada, saya juga pernah dengar, apakah mungkin ada seperti pemerintah pernah mengeluarkan wacana kemungkinan kita akan menerbitkan obligasi infrastruktur karena pemerintah akan fokus di sana.
Apakah ada juga kemungkinan instrumen baru di reksadana ataupun instrumen baru dari
Penyaluran dana repatriasi tersebut?
Kalau reksadana itu yang konvensional, itu ada saham, campuran pendapatan tetap dan pasar uang.
Nah, yang saham itu bisa berinvestasi ke infrastruktur. Jadi sebetulnya secara tidak langsung bisa.
Nah, kemudian kita juga ada reksadana syariah. Jadi kalau misalnya bagi yang ingin repatriasi, kemudian inginnya berbentuk syariah, bisa pilihnya reksadana syariah.
Ada juga reksadana yang memberikan dividen. Jadi kan ada ketentuan untuk lock selama 3 tahun.
Kalau misalnya saya taruh 10 miliar tidak bisa saya nikmati.
Nah, kalau kita masuk ke reksadana yang membagikan dividen, ya ibaratnya pokoknya di itu, tapi dividennya bisa kita nikmati seperti itu.
Oh, jadi tetap ada yang bisa kita hasilkan dalam waktu tertentu.
Tapi kan memang bahwa tax amnesty ini sangat besar. Panin sendiri untuk manajer investasi menargetkan akan dapat mengolah berapa?
Triliun itu adalah tarif tebusan pajaknya.
Tapi kalau nilai hartanya, Menurut BI kalau saya tidak salah, potensi deklarasi 3.000. Repatriasinya?
Sampai 4.000 triliun, potensi repatriasi 1.000. Baru dari angka itu dapat tarif tebusan 165 sebetulnya.
Nah, kita terus terang memang belum sempat memasang target, tapi saya kira 2 sampai 5 triliun itu angka yang harusnya bisa dicapai.
Itu hingga Maret atau hanya kuartal pertama saja untuk fase pertama saja?
Hingga Maret tahun depan.
Sampai 5 triliun.
Batas pembayarannya kalau saya tidak salah kan sampai tahun depan.
Jadi tebusnya misalnya bayar tebusannya bulan Maret, uangnya sampai Desember kalau nggak salah masih bisa.
Sampai 5 triliun.
dua sampai lima triliun
Sampai 5 triliun. Tapi kan Anda berebut Anda tidak sendirian. Banyak juga yang akan berebut dana tersebut.
Ada banyak manajer investasi, ada perbankan dan lain-lain. Apa yang istimewa bagi para calon yang mendapat pengampunan pajak tersebut memasukkan dananya ke manajer investasi Panin?
Betul. Jadi kami juga menyadari pemerintah sangat market friendly karena dia buka untuk banyak peserta.
Maka kan semua orang akan berkompetisi. Justru kompetisi ini bagus. Jadi semua orang kan akan menampilkan yang terbaik.
Yang terbaik dari Panin Asset Management?
Betul. Jadi pertama kami menyediakan full service. Jadi kalau kami punya help desk khusus untuk konsultasi tentang amnesti pajak.
Jadi kalau misalnya nasabah ingin bertanya, kami punya staff khusus yang kami training khusus untuk itu.
nah kemudian kalau kadang kadang kita menyadari kayak semalam kita buat acara pertanyaannya kadang kadang bisa kompleks

nah untuk pertanyaan yang kompleks kami bisa facilitate

Untuk pertanyaan yang kompleks, kami bisa fasilitasi.
Langsung ketemu dengan konsultan pajak dan notaris.
Jadi misalnya saya punya rumah, selama ini rumahnya pakai nama supir.
Karena dalam rangka amnesti pajak harus saya deklarasi. Berarti ada proses balik nama, bikin surat, itu bisa kami fasilitasi.
Oh, jadi terima beres.
Jadi nasabah terima beres, betul.
Nah, kemudian dari sisi produk, tadi produknya kita ada dua, jadi reksadana seperti reksadana.
Tapi kita juga menyediakan konsultan keuangan, kita bisa bikin produk sesuai profil resiko.
Jadi kalau misalnya orangnya belum pernah investasi reksadana, bingung.
Udah tidak usah khawatir, kami bisa bikin paket.
Kalau orangnya konservatif, kita bikin kombinasinya. Jadi nanti itu produk sesuai dengan dia punya profil.
Kalau dia agresif, kita bikin kombinasinya yang agresif sesuai dia punya profil.
Kalau kondisi pasar berubah, kita bisa pindah-pindah produknya seperti itu.
Jadi itu keistimewaannya. Untuk fee-nya kompetitif tidak?
Fee-nya pasti kami akan kompetitif sekali karena itu kita sudah jadi satu paket dalam.
karena fee menurut saya sebetulnya kalau untuk nasabah
Sebetulnya kalau untuk nasabah.
Yang nomor satu itu kenyamanan.
Kalau dia taruh di tempat yang bisa mengurus semua keperluan dia.
Kemudian produknya juga komplit.
Fee itu selalu bisa didiskusikan.
Apalagi klien Anda kalau yang mendapat pengampunan pajak.
Pastinya punya dana jumbo biasanya ya.
Jadi mereka lebih kenyamanan tadi menurut Anda.
Terima kasih Rudianto, Direktur Panin Asset Management.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.